Gara gara botol kecap tau.
Gak? Nyebelin banget, terus gimana?
Lu botol kecap.
Botol kecap, lu kenapa sih kayak nyamar kayak gini lu?
Oke, kasih paham.
Udah buruan Div, jangan bengong, mulai.
Diam sudah ya semua.
Kalian berdua siap, eh? Siap. Yo, Ardi.
Rara sebenarnya pengen Opa menangin pertandingan ini.
Tapi Rara juga gak sanggup kalau harus ngomong sama Opa Davin.
Hati Rara pasti goyah kalau kita ada kesempatan ngomong berdua.
Mungkin sebaiknya lebih baik Ardi yang menang balapan.

siapa itu hadas saya mengganggu ketika gue dibuka roda stupid
Masa dengan gue sendiri di sini aneh dah.
Adalah, pokoknya ini rahasia ya.
Ini buat rencana kita juga.
Udah, lu tunggu sini aja, lu awasin aja tuh madam ya.
Oke, bentar, bentar, bentar, sumpah.
Masa gue nungguin sendirian?
Gue gak boleh kalah.
Gue bisa malu sama teman-teman IPA kalau sampai dikalahin sama Davin.
Main curang lo.
Nggak boleh kalah.
Ah.
Ya oke Beb, aku segera ke sana ya.
Oke, tunggu Beb.
Botol kecap lama banget sih.
Lagian ke mana coba?
Penting banget, gue nunggu sendiri lagi di sini.

Gara gara botol kecap tau.
Gak? Nyebelin banget, terus gimana?
Lu botol kecap.
Lu kenapa sih? Kayak nyamar kayak gini lu.
Tapi gue akuin sih.
Berarti ide gua tentang penyamaran ini berhasil.
Lu aja kerupuk kulit gak bisa ngenalin gue tadinya kan?
Emang gue tuh pinter banget nih.
Gua harus, wah, gila sih.
Keren banget kan?
Udah, masih mau ketawa atau mau kita lihat Madam Pretty?
Semenit.
Oke, gue tungguin deh.
Udah pergi dia.
Ya lu pegangin dulu.
gue mau tahan
Udah.
Lu kata.

Wah, siapa nih?
Siapa yang menang nih?
Kenapa Opa Davin sama Ardi belum muncul ya?
Siapa ya yang menang?
Jangan sampai kalah, Di.
Kasih paham deh.
Tasik Pak Hamdi.
Kalau Opa Davin kalah.
Seenggaknya Rara gak usah ngobrol.
Berdua sama Pak Davin.
Masih, Bang.
kasih pak amdi
Merdeka.
Kenapa Opa Davin belum muncul juga ya?
Kan Rara jadi kepikiran.
Kamu harus baik-baik aja.
Di mana beta punya kawan David itu?
Kenapa sampai sekarang dia belum balik?
Nyasar kali dia.
Semoga Davin gak kecelakaan, Div.
Terus kasih celaka beta punya kawan.
Kayak waktu itu ale lakukan buat beta.
Terima aja kekalahan lo.
Terus lu nyalahin temen gua.
Yang harusnya malu tuh lo semua.
Terbiasa menang dengan cara licik.
Jangan jadi orang pengecut.
Kita gak usah dengerin ocehan mereka.
Yang penting sekarang kita udah.
Mereka itu cuma iri aja.
Opa Davin baik-baik aja.
Tau gak sih lu cocok banget.
Pakai baju kayak.
Rambut keriting.
Kenapa sih gak sekolah dandan kayak gini?
Tambah populer deh lo nya, tau gak?
Mau diapain aja juga pasti ganteng.
Diam, diam, diam, diam.
Gimana kalau pas acara pensi sekolah?
Lu suka banget ngeledekin.
Gue ya? Gue gak ngeledek lu.
Botol kecap, gue.

Banget pakai baju kayak gini.
Muka lo tuh auranya makin terpancar gitu.
Lu tau gak sih, lu tuh mirip.
Berarti lu kerupuk kulit.
Lo baru menyadari ya.
Kalau gue tuh sekarang keren.
Pokoknya keren.
Itu yang keren tau gak?
Ya, kerupuk kulit.
Kalau mau ketawa silakan puas-puasin.
Boleh ketawa nih ya.
Boleh, boleh banget.
Tawa aja terus.
Sesuai perjanjian kita.
Berarti lo harus jauhin Rara sekarang juga.
Gue gak terima.
Perjanjian kita batal nih.